Pemberlakuan konversi gas LPG 3 kg ke kompor listrik 1000 watt masih menunggu hasil uji coba.
Uji coba saat ini tengah dilakukan di tiga kota, yaitu Denpasar, Solo, dan satu kota lainnya di Sumatera.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto saat ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta.
Senin siang menyebut pemberlakuan konversi gas LPG 3 kg ke kompor listrik menunggu tiga daerah yang dijadikan daerah uji coba.
Nantinya hasil uji coba ini akan dilaporkan ke Presiden Joko Widodo.
Seperti diketahui, proses uji coba ini juga akan melihat kapasitas kompor yang tepat, sehingga masyarakat akan lebih nyaman dalam memasak.
Adapun kompor induksi yang tengah dilakukan uji coba adalah kompor dua tungku dengan kapasitas 1000 watt.
Sementara itu PLN mengklaim upaya konversi ini sebagai salah satu upaya untuk mengurangi beban negara atas impor LPG yang naik setiap tahun.
pemirsa joko widodo berkata bahwa ini adalah proses uji coba yang terakhir di dalam kemampuan penyelidikan
pemirsa joko widodo berkata bahwa ini adalah proses uji coba yang terakhir di dalam kemampuan penyelidikan
pemirsa joko widodo berkata bahwa ini adalah proses uji coba yang terakhir di dalam kemampuan penyelidikan